Penetapan Menkominfo Johnny G. Plate yang juga Sekjen Partai Nasdem sebagai tersangka kasus dugaan korupsi BTS 4G dan Bakti Kemenkominfo dikaitkan banyak pihak dengan aspek politik.
Meski Ketum Partai Nasdem Surya Paloh menyebut semoga godaan yang mengaitkan hal ini dengan intervensi politik tak benar, namun kecenderungan ke arah politik juga tetap mengemuka.
Bagaimana DPP Nasdem menanggapi hal ini dan juga bagaimana posisi Nasdem dalam koalisi pemerintahan hari ini?
Dan untuk mengkonfirmasinya, sudah bersama kami Bendahara Umum DPP Partai Nasdem Ahmad Sahroni.
Selamat malam, Bang Roni, apa kabar?
Selamat malam, selamat malam.
Selamat malam Bang Roni, langsung saja. Jadi tadi kalau dikatakan Pak Surya tetap komitmen pada penegakan hukum.
Tapi di sisi lain ketika ada semacam godaan mengaitkan dengan intervensi politik, harapannya adalah tidak benar.
Jadi sebetulnya ada pemikiran ke arah sana begitu Bang, ini dikaitkan dengan soal politik begitu.
Jadi begini, pada hal kepentingan secara halayak umum sekarang ini kan.
Sekjen kita sudah menjadi tersangka dan pada prosesnya kan kita mentaati proses hukum yang berlaku.
Tapi tadi saya juga sudah mengatakan bahwa pada saat saya selesai rapim di Komisi 3 juga menyampaikan kepada teman-teman.
Bahwa ini apakah sebagai politisasi, saya bilang tidak.
Begitu juga dengan Pak Ketua Umum tadi menyampaikan, apakah ada intervensi terkait dengan kekuasaan? Tentu tidak.
Jadi kita melihatnya bahwa ini kan berproses sudah berbulan-bulan dan baru tadi sianglah diumumkan sebagai tersangka.
Maka itu yang pertama DPP.
Ketua Umum sudah menyampaikan langsung pergantian yang bersangkutan kepada Hermawi Taslim.
Selaku Wasekjen menjadi PLT Sekjen yang mungkin akan ditetapkan sebagai sekjen partai.
Oke, tapi yang Bang, kalau kemudian saya juga mencuplik apa yang dikatakan ketum Anda.
Begitu, semoga godaan yang menyatakan ini tidak terlepas intervensi politik itu tidak benar.
Mungkin kalau benar hukum alam yang akan menghadapinya.
Itu kan artinya semacam.
Ada juga ketika terjadi hal demikian, maka harapannya akan ada hukum alam.
Bukankah itu juga mengindikasikan seakan akan ada juga pemikiran ke arah sana begitu, Bang?
Jadi begini, yang diungkapkan seorang ketua umum saya, mungkin penyampaian ada hal, ada intervensi, ada tidak intervensi.
Dan kalaupun ada hukum alam misalnya.
Ini kan faktor di mana hal terjadi pada siapa pun.
Kan kita tidak terlepas dari apa yang dilakukan oleh alam semesta.
Tapi ungkapan rasa ketua umum, rasa ketua umum saya itu mungkin di dalam hatinya ada rasa yang ya namanya sebagai ketua umum.
Sekjennya langsung menjadi seorang tersangka, ada tersirat hati kok seperti ini gitu.
Tapi kan itu tadi beliau sudah sampaikan langsung.
Kalau ada, mungkin ada yang mengganggu atau mengadu domba.
Atau ada yang melakukan sesuatu untuk ini menjadikan seolah-olah adalah menjadi politisasi.
Dari rangkaian ini saya berharap kita tetap patuh pada aturan hukum yang berlaku.
Dan kita lihat berproses dan Pak Ketua Umum sudah menyampaikan ada pada hal-hal yang memang.
Kalau ada terkait dengan.
Yang ada di rangkaian Johnny Plate, maka dipersilakan untuk menyelidiki lebih dalam.
Itu yang disampaikan Ketua Umum.
Baik, Bang Roni, tapi kalau juga kemudian saya mengutip apa yang bakal capres Anda dari partai Anda.
Yaitu Mas Anies Baswedan yang baru saja juga menyampaikan statement publik gitu mengatakan.
Nasdem teguh dalam sikap menghadapi tantangan dan konsekuensi pilihan.
Ini kan publik akhirnya rasanya tidak bisa tidak mengaitkan antara.
Kecenderungan adanya politik dalam masalah hukum Pak Plate begitu.
Bagaimana kemudian Anda menanggapi itu?
Ya, kita mesti pisahkan di antara dua ya.
Yang pertama tentang pencalonan Anies sebagai baca pres partai koalisi yang sudah dibentuk.
Dan dalam posisinya sekarang adalah teruslah berjalan.
Dan yang terkait dengan Johnny Plate ini adalah proses yang berbeda terkait dengan.
Kita pisahkan antara Johnny Plate berproses dengan penegakan hukum.
Anies sebagai bacapresnya dari Partai Nasdem.
Jadi kita tidak bisa mengkaitkan harus menjadi satu.
Tapi kan semua penilaian ada di publik.
Bukan pada hal politik yang dilakukan sekarang.
Misalnya ditujukan seolah olah gara gara Anies.
Ini akhirnya Johnny Plate menjadi tersangka.
Cuman kan ini berproses dalam prosesnya di penegakan hukum.
Dan mungkin Anies tadi datang ke DPP untuk menyampaikan keprihatinan.
Tentunya dan akhirnya press con. Saya juga baru tahu nih.
Lihat ada Pak Anies tadi datang.
Oke, Bang Roni, jadi tidak bisa ditafsirkan ke arah sana begitu ya?
Statement dari Mas Anies barusan ya terkait dengan soal tantangan dan konsekuensi pilihan tadi.
Kita mesti pisahkan.
Ada pertanyaan bagaimana tentang progres pada saat pileg mendatang.
Apakah ada efek?
Pasti ada efek.
Sama seperti kita punya pengalaman waktu zaman Rio Capella.
Nah, tapi mudah-mudahan ini adalah ujian berat buat kita, buat kami.
Tapi mudah-mudahan juga kita bisa melewati badai ini dengan segera dalam proses 2024 mendatang.
Oke, saya kembali ke statement yang kemudian disampaikan oleh Ketum Anda, Pak Surya Paloh.
Tadi juga mengatakan gambaran ketika Pak Plate di Borgol itu mengatakan sekjen yang di Borgol itu terlalu mahal begitu.
Apakah artinya ini juga menunjukkan bagaimana support Nasdem masih akan terus diberikan nanti kepada Pak Plate dalam proses hukumnya?
Ya, sesuai perintah Ketua Umum bahwa kita akan berikan advokasi, bantuan hukum kepada yang bersangkutan.
Untuk memproses perjalanan apa yang dilakukan oleh Pak Johnny Plate.
Ini kan setelah ini kan ada 20 hari penahanan dalam kelanjutan untuk proses penyidikan lebih lanjut atas tersangka Johnny Plate.
Baik, baik. Tetap dengan praduga tak bersalah seperti yang disampaikan Ketum Anda begitu ya.
Baik, saya akan menarik ke soal bagaimana posisi Nasdem hari ini di pemerintah.
Apakah kemudian hari ini orang bertanya ketika
Pak Plate dari Nasdem posisinya adalah di Menkominfo.
Apakah ketika hari ini kemudian menjadi tersangka, penggantinya juga harus dari Nasdem?
Atau kemudian nanti jumlah menteri yang hari ini 3 ini harus tetap 3 begitu?
Bagaimana sikap Nasdem terkait dengan hal itu?
Yang pertama, Ketua Umum lagi ramai-ramai sebelum Pak Johnny Plate menjadi tersangka itu ada prediksi akan direshuffle.
Tapi ketua umum menyampaikan ke kami-kami semua bahwa hak prerogatif Bapak Presiden langsung bila mana ada reshuffle.
Jadi Pak Ketua Umum dengan kondisi yang begini sebenarnya sepertinya tidak ada masalah apa-apa.
Konsistensi Partai Nasdem, Pak Ketua Umum sudah menyampaikan bulat bahwa mendukung pemerintah.
Sampai akhir masa jabatan Pak Presiden.
Itu tidak pernah berubah.
Maka itu apa pun yang dilakukan Bapak Presiden, yang dilakukan untuk reshuffle Pak Johnny Plate.
Karena yang bersangkutan sudah tersangka, maka itu kewajibannya untuk mereshuffle.
Tapi kalau akhirnya masalah pergantian apakah dari Nasdem juga atau orang lain, itu kembali ke semua ke Pak Presiden.
Artinya ketika tidak dari Nasdem, Nasdem hanya kemudian hanya dengan jatah dua menteri yang ada saat ini.
Yaitu Pak Yasir dan juga Bu Siti Nurbaya, begitu itu tidak akan menjadi masalah begitu.
Nasdem akan tegak lurus masih di belakang Pak Jokowi 2024.
Ya? Tetap konsisten Nasdem mendukung pemerintah.
Apakah kemudian ini akan juga menjadi semacam memperuncing hubungan antara pemerintah dan juga Nasdem?
Apalagi Nasdem tidak diundang kemarin saat para ketum parpol bertemu di istana.
Dan hari ini dengan kondisi yang satu menteri berkurang begitu dari Nasdem.
Tidak masalah, ketua umum tetap padahal dinamis secara politis sekarang rangkaian yang ada adalah konsisten, tidak.
Tidak ada perintah untuk mundur mendukung pemerintahan Pak Presiden.
Tetap konsisten mendukung pemerintah sampai masa akhir jabatan.
Sekalipun menteri di kabinet.
Itu berkurang dan tidak bertambah kembali atau akan berkurang dua sekalipun.
Pak Ketua Umum tetap bulat konsis untuk mendukung Pak Presiden sampai masa akhir jabatan 2024.
Tapi kalau misalkan dibandingkan dengan sebelumnya.
Apakah ini kemudian menjadi hubungan yang lebih minus begitu?
Apalagi kemudian Pak Surya pernah wawancara juga dengan CNN Indonesia.
Mengatakan ini menjadi titik terendah antara hubungan Pak Surya dengan Presiden.
Kalau Binus belum kan bahwa.
Ketua Umum kan sudah mengatakan masih taraf untuk bisa diperbaiki.
Tapi yang pasti kita berharap ada pertemuan antara Bapak Presiden dengan Pak Surya Paloh.
Untuk mensinkronisasi hubungan yang kiranya biasanya kan tiap minggu ada makan siang, diundang sama Bapak Presiden ya.
Cuman sekarang kan jarang karena kemarin waktu yang mungkin tidak tepat dan kita berharap.
Ada pertemuan di antara bapak-bapak untuk bisa duduk bersama, tersenyum.
Dan itu membuat kita semakin kekeluargaan yang luar biasa untuk negara ini.
Oke, memungkinkan itu terjadi, Bang, dalam waktu dekat ini, apalagi dengan apa yang baru terjadi di siang hari ini?
Ya, bisa saja kalau Bapak Presiden tidak ada di dalam negeri dan berkeinginan untuk menyapa.
Atau ada komunikasi yang cukup intens mungkin ya itu lebih baik ya daripada akhirnya seolah-olah di publik ini keributan semakin meruncing misalnya gitu.
Nah, ini kita jaga. Mudah-mudahanlah kecepatan untuk pertemuan antara kedua tokoh ini segera.
Harapannya dari Pak Presiden begitu yang mengajak duluan atau Pak Surya sedang berusaha untuk bisa mengadakan pertemuan itu, Bang Roni?
Kita pada prinsipnya.
Kalau dulu kan antara ketemu dan dipanggil itu udah biasa.
Tapi kalau memang ada hal terkait dengan ini, bila mana ada ruang untuk pertemuan dan duduk bersama dan tersenyum bersama.
Makan siang bersama itu mungkin lebih indah, lebih membuat kita jadi semangat untuk kenegaraan.
Oke, kami tunggu kalau memang akan ada pertemuan tersebut, siapa pun yang menginisiasi nantinya.
Terima kasih atas waktu Anda Bang Ahmad Syahroni, Bendahara Umum DPP Partai Nasdem.
Telah bergabung sama kami. Selamat malam.
Sehat selalu, Bang Roni.